Sabrina teh kangen sama kamu.
Kamu dari semalam main handphone aja.
Anda kan sibuk kan?
Akang dong yang jagain Sabrina.
Lagian juga kalau nggak ada anak, kan Akang yang jagain.
Iya, tapi kan sekarang kamu ada.
Apa salahnya main sebentar sama anak?
Ana capek, Kang.
Tiap hari kerja, masih di rumah cuma ngurusin anak aja.
Udah boleh diinjak ubinnya.
Saya ngepelnya tadi pas habis sahur.
Sekarang kan masih bersih, tapi biar tidak terlalu ngeres saya sapu.
Kamu udah dapat kiriman Lebaran, Doi?
Kamu udah dapat kiriman Lebaran?
Oh, belum, Kum.
Kiriman dari mana?
Dari Raja Arab.
Dari istri kamu, Doi.
Emang Atem mau ngirim buat Lebaran?
Atem sudah mengirim uang ke kamu untuk Lebaran nanti belum?
Oh, kamu mah nanya begitu aja pakai muter-muter, Kum.
Udah apa belum?
Kum, Doi. Mall-mall teh udah mulai pada rame.
Ya iyalah, 2 minggu lagi Lebaran.
Emang puasa udah berapa hari, Kum?
Ya ampun melehoy.
Kalau Lebaran tinggal 2 minggu lagi, berarti kita sudah menjalankan puasa selama 2 minggu.
Esi udah kirim kamu THR belum?
Saya juga belum, Ceng.
Ya ampun, terus kita belanjanya kapan dong?
Iya, padahal banyak sekali yang harus dibelanjain.
Kalau nanti transferannya udah menjelang Lebaran, Kum, sayang.
Udah banyak barang-barang bagus yang habis.
Kalau saya sih udah telepon em terus.
Kemarin sih belum transfer, tapi kata istri saya tercinta.
Hari ini dia mau transfer.
Harusnya kan kita yang kerja di luar.
Ini malah kebalikannya.
Ah, kebiasaan kamu makum.
Biasa aja kali kum, gak usah baperan begitu.
Yang namanya istri udah meninggalkan rumah untuk kerja, mencari nafkah.
Ya otomatis harus menafkahi kita yang di rumah.

Pak Dani, saya Joyce, temannya Stella.
Saya mau konsultasi dengan Mbah Gledek.
Kapan ya saya bisa dijadwalkan?
Nanti saya tanya dua yang geledek.
Soalnya tamu Eyang Gledek teh banyak.
Kalau jadwal Eyang Gledek kosong.
saya akan atur jadwalnya
Akan atur jadwalnya.
Terima kasih, Pak Dani.
Kalau jadwalnya sudah ada, tolong segera hubungi saya ya.
Salam.
Aduh, jangan dilempar-lempar.
Alhamdulillah Lebaran tahun ini, Dok.
Ganteng.
Ajak main atuh, Kang.
Sabrina teh kangen sama kamu.
Kamu dari semalam main handphone aja.
Iya.
Dong yang jagain Sabrina.
Lagian juga kalau nggak ada anak, kan Akang yang jagain.
Tapi kan sekarang kamu ada.
Apa salahnya main sebentar sama anak?
Tiap hari kerja.
Masih di rumah cuma ngurusin anak aja.
Udah sana, bawa Sabrina bermain.
Bentar, bentar. Kenapa?
Edward mau pergi ke taman bacaan, Nek.
What transferan dari mami kamu belum masuk.
Jadi belum bisa beli baju Lebaran.
Kamu yang sabar ya.
Iya, Nek, gak apa-apa.
Gak beli baju Lebaran juga gak apa-apa tuh, Nek.
Ih, jangan atuh.
Gini aja, kalau minggu depan transferan belum masuk.
Kita jual kalung nenek.

Iya, Nek. Tapi kalau bisa jangan atuh, Nek.

Yaudah, Nek, kalau gitu Edward berangkat ya, Nek.
Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam.
Ke Cibatu yuk.
Beli bahan bahan buat bikin kue.
Males aku mah.
Kok males? Kamu tidak bikin kue Lebaran ini?
Capek-capekin aja kum, mendingan beli jadi langsung.
Tapi kan buatan mereka tidak enak, Ceng.
Muka-mukanya nih kelihatan.
Pasti lagi ngomongin uang THR yang belum ditransfer nih.
Ya kan? Mukanya pada memelas.
Kayak kamu nggak aja, Dang.
Kamu juga pasti belum ditransfer kan?
Kalau kamu udah ditransfer, kamu pasti udah banyak bawa belanjaan nih.
Udah pamer sama kita-kita.
Eh, jangan sedih.
Saya mah udah ditransfer dari minggu lalu, Ceng.
Kang Dadang sekarang nggak pamer, Ceng.
Betul banget, Doi.
Dan saya juga udah beli baju Lebaran yang banyak.
Dan nggak perlu pamer.
Betul, Kang Dadang.
Gak boleh pamer.
Jangan percaya sama si pedut, Doi.
Dia emang gak akan berubah.
Kalau dia berubah.
Ciraos teh turun salju.
Kemarin-kemarin Kang Dadang pamer itu.
Supaya kita nggak kedinginan.
Betul banget, Doi.
Udah, puasa-puasa malah ribut-ribut. Ah.
Ini ada yang mau ikut ke Cibatu tidak?
Eh, aya naon ke Cibatu, Kum?
Beli bahan bahan buat bikin kue.
Kamu pesan apa, Ceng?
Saya juga, Kom.
Saya juga nastar, Kum.
Kalau kamu tidak usah ya, Dang.
Tahun lalu saja kan kamu belum bayar.
Bayar dulu, pedut.
Bara-bara, kamu main sama Cassandra ya.
Transferan kamu udah masuk apa belum, Tang?
Sendalnya dibuka, Sabrina.
Wajah kamu kok cemberut, istrinya udah pulang.
Percuma aja ada istri.
Tetap aja saya yang mesti ngasuh Sabrina.
Itu kan memang kewajiban kita, Sep.
Istri kita kan udah capek nyari nafkah.
Mana mau dia kita suruh suruh lagi.
Kamu bisa gak sih kerjanya tuh lebih serius?
Jadi sekarang kita punya 4 finalis lagi ya, Bu?
Jadinya tiga finalis, Bu.
Debbie menolak untuk ikut.
Karena dia merasa sudah kalah.
Wah, semua urusan jadi mudah ya, Bu.
Kalau kita punya anak seperti Debbie?
Sebentar lagi Lebaran.
Biasanya suka banyak kejahatan yang muncul.
Penjahat bisa berpura-pura menjadi pengamen, pemulung, pengemis, atau tamu.
Kita tidak boleh lengah.
Ciraos akan ramai.
Kita akan luput dengan orang-orang yang tidak dikenal.
Siap 01 komandan.
Yang datang bisa penjahat atau juga anggota kelompok konspirasi global.
Jadi, kita harus bertugas sebagai hansip dan juga sekaligus agen CAI.
Siap 01 Komandan.